Sementara itu warga kota Blitar, Jawa Timur memiliki tradisi Lebaran yang unik yang telah dilakukan turun-temurun.
Usai salat Id di alun-alun, mereka melepaskan balon berukuran besar dari kertas aneka warna.
Tradisi ini merupakan simbol kemenangan setelah sebulan penuh berpuasa.
Inilah prosesi menerbangkan balon udara tradisional yang selalu ditunggu ribuan jamaah sholat Id di alun-alun Kota Blitar, Jawa Timur.
Tradisi yang telah berjalan turun-temurun ini selalu menampilkan balon udara warna-warni berukuran besar sekitar 2 meter.
Balon udara ini menarik perhatian pemudik dari luar kota.
Balon ditiup dengan asap dari daun kelapa kering yang dibakar.
Setelah mengembang, balon dilepaskan ke udara dengan pendorong kain yang dibakar spiritus.
Daya jelajah balon ini bisa mencapai puluhan kilometer.
Buat plengkernya. Itu satu balon biasanya itu membutuhkan apa? Biaya berapa?
Satu balon membutuhkan biaya 500.000.
Balon udara berukuran jumbo ini biasanya dibuat sejak 2 pekan sebelum Lebaran.
Satu buah balon udara menghabiskan dana sekitar Rp500.000.